Beredarnya viral di media sosial yang berisi penolakan pagelaran wayang kulit karena dianggap tidak sesuai syariat Islam.
Membuat Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf geram.
Wagub meminta penggugah viral segera ditangkap karena dianggap mengganggu stabilitas negara.
Inilah spanduk berisi tentang larangan pertunjukan wayang kulit yang menjadi perbincangan netizen di sebuah akun Twitter DPP FPI.
Isi spanduk tersebut berisi penolakan keras pemutaran wayang kulit karena dianggap tidak sesuai dengan syariat Islam.
Pelanggaran ini kontan membuat Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf geram.
Ia justru menilai wayang yang merupakan warisan budaya dan salah satu bentuk penyebaran agama Islam yang dulu pernah dilakukan oleh Sunan Kalijaga.
Gus Ipul mendesak aparat hukum segera menangkap penggugah viral tersebut karena dianggap mengganggu stabilitas negara.
Spanduk-spanduk seperti ini kelihatannya sepele.
Tapi ini bisa jadi sangat mengganggu sekali.
Ada viral beberapa dan itu modelnya macam-macam gitu yang menurut saya kita prihatin ada hal-hal seperti ini.
Sebelumnya di Jakarta beredar luas sebuah viral berisi foto spanduk bertuliskan larangan pemutaran wayang kulit yang dianggap tak sesuai syariat Islam.
Spanduk itu diduga dipasang di bilangan Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat oleh sebuah aliansi masyarakat Muslim se-Jakarta.
Lukman Rozak, Surabaya.